Dua pelaku pencurian motor di Kabupaten Pasuruan babak belur dihajar massa Kamis siang.
Pelaku yang merupakan kakak beradik ini tertangkap warga setelah motor yang dikendarai bertabrakan.
Video amatir milik warga ini merekam saat kedua pelaku pencurian motor diajar massa.
Di Desa Gratitunon, Kecamatan Grati, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur, Kamis siang.
Massa yang sudah geram langsung menghajarnya di sawah usai kedua pelaku yang merupakan kakak beradik terjatuh dari motornya.
Sebelumnya kedua pelaku berinisial AW dan YS ini kedapatan mencuri motor milik petani di pinggir jalan.
Aksi kedua pelaku diketahui pemilik motor dan langsung mengejar keduanya.
Beruntung anggota Polsek mengevakuasi kedua pelaku dan membawa ke rumah sakit.
Menggunakan kunci T, dikejar oleh korban hingga tersangka tersebut terjatuh sendiri.
Jadi tersangka terjatuh sendiri dan akhirnya diamankan oleh warga.
Selanjutnya Polsek Grati menuju lokasi.
Hingga diamankan oleh Polres Pasuruan Kota beserta barang bukti dan kunci T.